Berdasarkan hasil penyelidikan lapangan oleh Balai Besar Survei dan Pemetaan Geologi Kelautan,
Bencana banjirop yang terjadi di pantai utara Jawa Tengah di kawasan Semarang.
Pekalongan, dan Demak disebabkan oleh sejumlah faktor.
Wilayah tersebut diketahui merupakan kawasan tanah lunak berupa tanah aluvial.
Yang masih mengalami proses konsolidasi atau pemadatan.
Sampai 5% atau masuk kategori pantai landai. Jadi selain
Terjadi kondisi secara alami, ya alami memang sedimen itu apabila telah mengalami sedimentasi maka dia akan terjadi konsolidasi atau pemadatan. Kemudian apabila ada beban di atasnya, maka tentu saja ini akan

Penurunan tanah di kawasan itu dipercepat dengan beban bangunan di atasnya.
Sehingga menyebabkan laju proses pemadatan tanah bertambah.
Sementara itu, berdasarkan penyelidikan geologi teknik dan hasil monitoring stasiun.
Pengamatan penurunan permukaan tanah yang dilakukan oleh Badan Geologi.
Di salah satu kawasan Semarang.
Diketahui turun lebih dari 30 cm dalam 10 tahun terakhir.
Adapun laju penurunan tanah di Pekalongan diketahui berlangsung lebih cepat.
Yakni 8,4 cm dalam waktu 18 bulan.
Di sini data menunjukkan rata-rata ya berdasarkan stasiun pengamatan yang kami miliki.
Itu laju penurunan tanahnya sekitar 5,6 cm per tahun rata-ratanya.
Tapi memang pada beberapa wilayah kami juga mencermati.
Ada yang memang 10 cm, ada yang 8,4 cm.
Tetapi secara umum rata-ratanya adalah 5,6 cm per tahun.
Sebagai langkah mitigasi, Badan Geologi merekomendasi pengaturan tata ruang.
Dan perencanaan pembangunan infrastruktur berdasarkan pertimbangan kondisi geologi teknik.
Bawah permukaan daerah tanah lunak.